Resmi masuk jurang resesi dan hal Saling dorong antara buruh. Kepada koperasi.
Pandemi COVID-19 membuat perjalanan ekonomi Indonesia sepanjang tahun 2020.
Mengalami perjalanan yang cukup berat yang berujung pada resesi.
Namun pada triwulan 3, meskipun masih bertumbuh negatif,
Proses pemulihan dan pembalikan arah dari aktivitas ekonomi mulai menuju zona positif.
Sementara itu komponen dalam PDB yang mengalami penurunan cukup dalam.
Pandemi juga turut menyeret salah satu sektor penopang ekonomi terbesar di Indonesia, UMKM.
Setidaknya terdapat lebih dari 64 juta unit UMKM.
Tahun 2020 menjadi masa paling berat bagi sektor ini.
Hampir seluruhnya terdampak karena adanya penurunan mobilitas masyarakat.
Pemerintah pun memberikan bantuan langsung tunai sebesar 2,4 juta rupiah.
Kepada 12 juta UMKM di Indonesia yang memenuhi persyaratan sebagai penerima bantuan.
Yang hari ini salah satu programnya mudah-mudahan kami bisa menyampaikan Bapak Ibu sekalian.
Subsidi bunga mencapai 38,28 triliun.
Minat investasi juga mengalami penurunan.
Tercermin dari posisi indeks harga saham gabungan yang justru kembali lagi ke level 4 ribuan.
Yang terakhir diduduki pada tahun 2015 silam.
IHSG juga mengalami penghentian perdagangan sementara yang dikenal dengan istilah trading halt.
Dan baru pertama kali terjadi dalam sejarah pasar.

Investor yang meninggalkan pasar modal akhirnya berburu instrumen safe haven seperti emas yang semakin bersinar.
Dan bahkan menduduki puncak level tertingginya di atas 1 juta rupiah per gramnya.
Pada tanggal 28 Juli 2020 ini langkah pertama emas menduduki level di atas 1 juta rupiah.
Kemudian terus mengalami kenaikan hingga bulan-bulan selanjutnya.
Dan puncak tertingginya ada di tanggal 11 September 2020 di angka Rp1.069.000 per 1 gramnya.
Lumayan juga ya naiknya.
Adanya pembatasan kegiatan membuat perusahaan harus kembali mengatur keuangan dan arus kas perusahaan.
Pilihan merumahkan atau pemutusan hubungan kerja pun terpaksa diambil beberapa perusahaan.
Tahun 2020 juga tak luput dari aksi demonstrasi yang dilakukan berbagai elemen masyarakat.
Mulai dari mahasiswa, buruh, dan masyarakat umum yang menentang Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang disahkan pemerintah dan DPR pada 5 Oktober lalu.
Sebelumnya, Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia juga telah mengajukan gugatan material.
Untuk membatalkan 69 pasal Undang-Undang Cipta Kerja klaster ketenagakerjaan.
Jika masih ada ketidakpuasan terhadap Undang-Undang Cipta Kerja ini,
Silahkan mengajukan uji materi atau judicial review.
Melalui MK, Mahkamah Konstitusi.
Pemerintah telah mengalokasikan total biaya penanganan COVID-19.
Dan program pemulihan ekonomi nasional sebesar lebih dari Rp600 triliun.
Hingga akhir November 2020.
Dan pada tahun 2021 pemerintah kembali menganggarkan dana sebesar lebih dari 300 triliun rupiah.
Untuk program pemulihan ekonomi nasional.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.